Rupiah yang dibayarkan secara bertahap. Pada 2011 dilakukan pembayaran senilai 3,5 miliar rupiah dan pada 2012 senilai 1 triliun rupiah.
Pada tahun berikutnya seharusnya ada pembayaran sebesar lebih dari 500 miliar rupiah.
Namun dalam laporan keuangan PNRI yang diaudit oleh Kantor Akuntan Publik Joko Sidik Indra atau DSI.
Tercatat hanya 232 miliar rupiah yang masuk ke rekening PNRI pada 2000.
CNN Indonesia mengkonfirmasi pembayaran tender KTP elektronik bagi PNRI ini kepada Kementerian Dalam Negeri.
Dalam dokumen yang ada pada kita, semua kewajiban negara telah terpenuhi pembayarannya dengan dokumen.
Saya sebagai kuasa pengguna anggaran sekarang tidak diwarisi hutang untuk membayar kontrak yang lama itu.
Berarti sudah clear pembayarannya.
berarti sudah clear pembayarannya
Dalam negeri pun menyisakan pertanyaan besar, ke mana perginya uang negara?
Lebih dari 300 miliar rupiah yang tak tercatat dalam laporan keuangan PNRI.
Pertanyaan ini kami teruskan kepada Komisi Pemberantasan Korupsi, KPK.
Namun KPK menyatakan belum dapat memberikan keterangan.
Sejak mendapatkan tender KTP elektronik 2011-2013, PNRI dua kali melakukan perubahan laporan keuangan manajemen atau biasa disebut restate.
Akuntan publik PNRI saat itu mengeluarkan opini.
Untuk tidak mengeluarkan pendapat atau disclaimer terhadap laporan keuangan PNRI 2000.
Inilah beberapa alasan pemberian disclaimer.
Sesungguhnya ada 10 alasan dari akuntan publik Elia Nurlistiati saat memberikan disclaimer.
Tiga di antaranya ialah saldo yang kerap tak sama dalam general ledger.
General Ledger atau buku besar pencatatan transaksi keuangan merupakan catatan keuangan menyeluruh atas kegiatan keuangan perusahaan yang isinya harus seimbang.
Alasan kedua, adanya revisi laporan keuangan berulang kali padahal laporan telah ditandatangani oleh direksi.
Ketiga, tidak ada verifikasi yang dapat dipertanggungjawabkan atas penyerahan hasil pekerjaan PNRI sehingga membuat pencatatan semakin buruk.
Dalam hasil auditnya, Elia Nurlistiati bahkan menyebut ada selisih pendapatan dalam tender KTP elektronik.

pihak akuntan publik ini pun menyatakan ada ketidakwajaran dalam laporan keuangan

Akuntan publik ini pun menyatakan ada ketidakwajaran dalam laporan keuangan.

Setelah disclaimer dikeluarkan, PNRI mengganti akuntan publik Elia Nurlistiati dan beralih kepada akuntan publik Joko Sidik Indra atau DSI.
Kami mencoba menemui akuntan publik Elia Nurlistiati, namun ia menolak bertemu dan berkomentar lebih jauh.
Ibu kan sebagai akuntan publik terkena kode etik ya.
Atas kerahasiaan
Tak sampai di situ, kami juga menemukan perbedaan angka utang dalam laporan keuangan PNRI terhadap subkontrak.
Salah satunya adalah utang PNRI kepada PT Pura Barutama yang mengerjakan 70 juta keping belangko KTP elektronik.
Dalam pengumuman pihak kuasa hukum Pura Barutama Nasrullah Nawawi.
Ada 140 miliar rupiah utang PNRI yang belum terbayarkan.
Sedangkan dalam laporan keuangan hanya tertulis 6 miliar rupiah.
Kejanggalan laporan keuangan PNRI juga dipertanyakan pihak karyawan.
Karyawan merasa kesejahteraan mereka menurun.
Justru saat pengerjaan KTP elektronik senilai 1,6 triliun rupiah.
Yang merupakan proyek terbesar sepanjang sejarah PNRI.
Akan adanya turunnya kesejahteraan daripada karyawan.
Yaitu berupa.
Pemberian jasa produksi dan insentif yang tidak kunjung juga diberikan pada saat itu.
Kita mempertanyakan karena itu ada aturannya semua di dalam perjanjian kerja bersama.
Dan bahkan ada aturan juga pada peraturan perusahaan.
Sebelum ada perjanjian kerja bersama itu sudah ada di peraturan perusahaan.
Jadi memang itu menjadi budaya setiap tahun kita mendapat jasa produksi dan insentif.
Komunikasi dengan pihak manajemen sudah diupayakan.
Namun tak juga mendapatkan respon baik.
Sekitar 350 karyawan PNRI tak kunjung memperoleh hak mereka.
Sumber kami menyatakan pihak PNRI melakukan manipulasi keuntungan perusahaan.
Direksi mengeluarkan selebaran dalam surat percetakan negara rugi.
29 miliar pada waktu itu.
Lalu ketika kita surati Kementerian BUMN, direvisi sama dia dalam waktu 3 bulan.
Jadi untung 9, kurang lebih 9 miliar, kurang lebih 9 miliar.
Artinya dalam waktu 3 bulan bisa untung.
Nah ini akhirnya kami bertanya-tanya sebetulnya mengelolanya seperti apa percetakan negara.
Belum selesai persoalan jasa produksi.
Direksi kemudian mengeluarkan kebijakan.
Yang melanggar perjanjian kerja bersama atau PKB.
Dua karyawan yang mengetahui banyak soal KTP elektronik dimutasi, kemudian diberhentikan.
Salah satunya Sutisna, mantan staf khusus direksi yang sudah bekerja di PNRI selama 14 tahun.
Namun mereka mem-PHK secara sepihak pada saat proses anjuran belum selesai, belum keluar.
Nah, begitu anjuran itu keluar,
Mereka tetap tidak mau menjalankan daripada institusi yang memang berwenang, yaitu.
Suku Dinas Ketenagakerjaan Jakarta Pusat.
Sutisna yang seharusnya dipekerjakan kembali kini bahkan tak boleh menginjakan kaki di PNRI.
Semua kejanggalan yang kami temukan pun sudah coba kami konfirmasi pada pihak PNRI.
Namun, hal ini tidaklah mudah.
Kami bahkan tidak diperbolehkan berada di lingkungan BUMN percetakan ini.
Direktur Utama PNRI Jafarudin Yunus bahkan tak mau menjawab konfirmasi kami.
Tapi memang 1,3 itu memang nggak ada. Nggak ada.
tidak ada tidak boleh saya ngomong
Tidak boleh. Tidak.
Sama sekali, Pak.
Raja Peradilan.
Menghadapi.
Negara adalah uang.
Rakyat Indonesia. Dari awal pun.

Coba, cuman hasilnya gagal di laminasi sama di mesin potong.
Jadi dus-dus kosong itu dibikin kelihatan ada gitu, udah dinomorin, ibaratnya di apa namanya diisolasi gitu, ibaratnya udah siap kirim ke Peso gitu.
Yang udah jadi siap kirim. Nah, di depan itu udah pasti siap kirim karena kadang-kadang kita diambil itu pasti yang depan kan untuk membongkar semuanya kan.
Inilah pengakuan seorang sumber kepada kami tentang tender kartu tanda penduduk elektronik dalam tubuh Perum.
Percetakan Negara Republik Indonesia atau PNRI.
Pengakuan narasumber membawa kami menilik lebih dalam manipulasi PNRI dalam proyek KTP elektronik.
Ceritanya mau ada audisi. Perintah pejabat waktu itu.
Itu dus-dus kosong itu jadi dus-dus kosong itu dibikin kelihatan ada gitu, udah dinomerin, ibaratnya di apa namanya diisolasi gitu, ibaratnya udah siap kirim ke Peso gitu.
Kelihatannya udah siap.
Kelihatannya udah siap kirim.
Menutupi ketidakmampuan PNRI dalam mengerjakan tender KTP elektronik menjadi alasan manipulasi dilakukan.
Sebenarnya produksi belum kelar gitu. Produksinya belum kelar, mungkin jadwalnya kurang gitu.
Intinya kurang siap, terus mesinnya juga nggak bisa.
Untuk itunya. Karena gini, itu mesin inlay juga banyak kan error.
Entah kita mesinnya itu, pokoknya riskan itu mesin.
Entah itu ruangannya kurang dingin, powernya kurang itu, pokoknya ada aja minusnya itu.
Gitu. Tunanetra juga teknisinya itu harus dari luar, dari Mulbau sendiri.
Yang paling dekat itu dari Malaysia.
Tak hanya itu, sumber yang sama menuturkan PNRI sempat mencoba mencetak KTP elektronik.
Hanya dengan 5 layer.
Dari awal pun saya training itu 7 layer.
Cuman hasilnya gagal di laminasi sama di mesin potong.
Mesin laminasi itu terlalu panas.
Arahan dari pejabat seperti itu.
Konfirmasi kami lakukan kepada Kementerian Dalam Negeri tentang layar KTP elektronik.
Dalam KTP ini sebenarnya ada kapasitas chip atau ada chip di dalamnya.
Di layer keempat dari 7 layer yang ada itu.
Layer keempat itu ada chip yang mempunyai kapasitas 8 kilobyte.
Dan saat ini baru terpakai 4,3 kilobyte.
Dalam surat dakwaan KPK disebutkan hingga dinyatakan sebagai pemenang tender,
Konsorsium PNRI tak pernah melampirkan sertifikat ISO 9001 dan ISO.
Yang menjadi syarat utama pemenang tender triliunan rupiah ini.
Hal ini menguatkan pengakuan sumber yang menyebut PNRI tidak memiliki kemampuan dalam mengerjakan smart card seperti KTP elektronik.
Pengumuman lelang tender KTP elektronik dilakukan pemerintah melalui Kemendagri pada 21 Februari 2019.
Yang akhirnya diikuti oleh 8 konsorsium, termasuk konsorsium PNRI yang terbentuk pada 28 Februari 2000.
Dari 8 pendaftar, tersisa 3 konsorsium yang semuanya dinyatakan gagal oleh BPPT.
Dalam mengintegrasikan sistem mandatori yang gunanya untuk mensinkronisasi seluruh data.
Namun pemerintah tetap memilih Astagrafia dan PNRI sebagai konsorsium yang masuk tahap berikutnya.
Juni 2011 menjadi legalitas bagi konsorsium PNRI yang terpilih sebagai pemenang tender KTP elektronik.
Kejanggalan lain juga diceritakan sumber berbeda kepada kami.
Sudah sempat memberitahu kepada kita karyawan bahwa kita sedang menggarap.

Yang kita ketahui.
Pada saat itu.
Belum ada kajiannya.
Saat itu memang dilakukan.
Di percetakan negara.
Datangnya kapan pun kita tidak tahu.
Kita karyawan pada saat itu.
Sudah disiapkan dulu tempat-tempatnya.
Masuklah mesinnya pada.
Mesin investasi itu pada malam hari masuk.
Pengakuan narasumber ini juga selaras.
Dengan dugaan tak wajarnya.
Kemenangan konsorsium PNRI.
Dakwaan KPK mencatat.
Dirut PNRI saat itu,
Isnu Edi Wijaya dan Direktur Produksi PNRI.
Mengikuti pertemuan dengan tim Fatma.
Fatmawati, termasuk Andi Narogong.
Dan terdakwa Irman.
Antara Mei sampai Juni 2000.
Untuk mengatur kemenangan PNRI.
Yang ditandatangani pada 1 Juli 2000.
Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2007.
Tentang BUMN menyatakan.
Perum Percetakan Negara Republik Indonesia.
Memberikan sumbangan bagi perkembangan perekonomian nasional.
dan memuatnya dengan citaftan
dan menahan pemberantaranya
dalam pernikahan pemeramaan
KTP elektronik.
Namun justru sebaliknya, PNRI bahkan tak mampu membayar utang terhadap Pura Barutama.
PT Pura Barutama mendapat subkontrak PNRI untuk mengerjakan 70 juta keping dari 120 juta keping belangko KTP elektronik yang harus diselesaikan PNRI.
Perjanjian subkontrak ini diteken 20 Oktober 2000.
Perusahaan dengan lebih dari 8.000 karyawan ini belum menerima pembayaran.
Dari pekerjaan inlay, laminating, hologram, dan punching KTP elektronik.
Yang 100 lebih itu sampai saat ini memang belum terbayarkan.
Tapi kami yakin mudah-mudahan semua akan bisa diselesaikan dengan baik.
Karena semuanya sudah kami atur sesuai dengan standar dan prosedur dan hukum yang berlaku.
Pura Barutama mengaku telah melakukan sejumlah mediasi.
Namun jawaban yang diberikan PNRI berubah-ubah.
Dari belum mendapatkan pelunasan hingga uang yang disita KPK.
Kementerian Dalam Negeri membantah pernyataan PNRI. Metode penentuannya sudah diatur.
Dalam dokumen yang ada pada kita, semua kewajiban negara telah terpenuhi pembayarannya dengan dokumen.
Saya sebagai kuasa pengguna anggaran sekarang tidak diwarisi hutang untuk membayar.
Kontrak yang lama itu berarti sudah clear pembayarannya.
Akuntan publik Elia Nurlistiati menyatakan PNRI menuliskan utang secara berubah-ubah.
Baik dalam laporan internal maupun general ledger atau buku transaksi keuangan.
Sedangkan dalam laporan keuangan hasil audit akuntan publik Joko Sidik Indra atau DSI.
Mencatat hutang PNRI pada Pura Barutama hanya 6 miliar rupiah saja.
Sesungguhnya perjanjian telah dilakukan kedua belah pihak.
yang diterdetangkan adalah pnri
Oleh Direktur Utama PNRI Jafarudin Junus.
Isnu Edi Wijaya dan Direktur Keuangan PNRI Yuniarto.
Perjanjian Minutes of Meeting yang dilakukan antara PNRI dan Pura Barutama secara lisan pada 21 September 2011 menyepakati tiga hal.
Yakni pertama, tagihan PT Pura Barutama akan dibayarkan PNRI tiap 2 bulan setelah tanggal tagihan.
Ketiga, kesempatan terakhir ialah hasil minutes of meeting.
Akan diajukan atau dituangkan dalam perjanjian tertulis antara PNRI dan Pura Barutama.
Pada lampiran laporan keuangan PNRI hasil audit akuntan publik DSI, tertulis PNRI telah membayar 672 miliar.
Dari tagihan senilai 812 miliar rupiah.
Sehingga PNRI masih memiliki hutang 140 miliar rupiah di luar bunga.
Hal ini sesuai gugatan Pura Barutama tertanggal 9 Desember 2014 di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
6 tahun berlalu, Pura Barutama kini ditunjuk Kementerian Dalam Negeri untuk mengerjakan pencetakan KTP elektronik.
Tahun ini, Pura Barutama mencetak 7 juta keping KTP dengan nilai proyek 82 miliar rupiah.
Dalam lelang Kementerian Dalam Negeri pada awal 2017, Pura mengalahkan Perum Percetakan Negara Republik Indonesia atau PNRI dan PT Sandipala Arthaputra.
Yang sebelumnya tergabung dalam konsorsium pemenang tender 2000.
Dalam pengerjaan KTP elektronik, setidaknya ada 900 karyawan Pura Barutama yang ditugaskan untuk melakukan pencetakan.

Mulai dari yang dulu maupun yang sekarang itu juga tetap 7 layer.
Lalu layer kedua adalah cetakannya.
Lalu ada chipnya, seperti kita lihat chipnya, lalu ada penutupnya.
Dan layer terakhir ditutup lagi dengan plastik.
Jadi ada 7 semuanya. Dan memang dari dulu 7, nggak ada 9 ataupun 5, nggak ada.
Dengan 14 mesin pencetak KTP, Pura mengklaim bisa memproduksi 150 ribu belangko setiap hari.
Hingga pertengahan April sudah 2,7 juta belangko KTP yang diselesaikan Pura untuk dikirim ke Kemendagri.
Targetnya pada 21 Mei, 7 juta keping KTP elektronik selesai diproduksi dan bisa didistribusikan ke sejumlah wilayah.
Kok optimis ya, insya Allah kita akan bisa selesaikan tepat pada waktunya, bahkan bisa lebih awal dari itu, mudah-mudahan. Indonesia.
Sementara itu, menurut data Kemendagri, hingga kini ada sekitar 7 juta warga yang sudah merekam data kependudukan.
Namun belum memegang KTP elektronik karena kehabisan belangko.
KTP yang sudah dicetak Pura Barutama nantinya akan dibagikan secara merata ke 500 daerah yang masih kekurangan belangko KTP.
Data namanya print ready record atau yang sudah siap dicetak jumlahnya besar, kita berikan tahap pertama itu tidak seluruhnya dulu.
Sehingga seluruh Indonesia yang mempunyai kebutuhan kecil-kecil itu terbagi semua di seluruh Indonesia, 514 kabupaten kota.
Selain 7 juta keping KTP elektronik yang dicetak Pura Barutama tahun ini, Kemendagri berencana mengadakan 19 juta belangko lainnya melalui sistem e-katalog.
Meski begitu, Kemendagri menjamin kualitas KTP elektronik akan sama dan sesuai standar.